Ibu. Ibu. Ibu. Ibu di mana ya?
Ibuku tidak ada.
Pasti ada orang yang ingin berniat jahat kepada ibuku.
Masya Allah, tenangkan dirimu nih Mas, tenangkan.
Izinkanlah Dinda untuk menemui Raka Amuk Marugun terakhir kalinya.
Kanda tidak akan mengizinkan.
Izinkanlah Rai Kentring Manik untuk bertemu dengan Raka Amuk Marugul.
Tidak ada maksud apa pun.
Hanya murni keinginan seorang adik bertemu dengan kakaknya.
Raka Amuk Marugul itu adalah saudaraku satu-satunya.
Namun Kanda harus ikut bersamamu untuk membuka Raja Gaib yang membentengi penjaranya.
Japura.
kerajaan jaburah ini
Benar sangat tidak pantas mendapatkan hukuman mati seperti ini.
Dan apakah dia juga lupa kalau aku adalah raka iparnya?
Raka dari Kentring Manik.
Aku harus lolos dari tempat ini.
Aku harus pergi dari tempat busuk ini.
Penjara ini sudah dikelilingi oleh Raja Gaib. Dasar Siliwangi!
Benar-benar kurang ajar.
aku akan menangkapmu
Kurang ajar Raja Gaib ini.
Benar-benar sangat kuat.
Nimas, keadaan sekarang sudah aman.
Dan lebih baik aku dan Syekh Guru mengantarkan kamu pulang ke Puri Situ Gede.
Terima kasih banyak atas pertolongan kalian.
Dan juga saya sudah banyak merepotkan kalian.
Nimas, jangan berkata seperti itu.
Ini semua sudah ditakdirkan Allah Subhanahu wa.
Kamandaka, Nimas, sebaiknya kita pergi dari sini.
Baik, Syekh Guru.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih, Syekh.
Kamandaka, terima kasih banyak.
Nimas, kami hanya melakukan apa yang seharusnya dilakukan sebagai sesama manusia.
Kami tidak berbuat apa-apa.
Dan yang kami lakukan hanyalah menjadi tugas sebagai manusia untuk saling tolong menolong.
Alangkah baiknya hati Kamandaka.
Nimas, lebih baik.
Kamu beristirahat saja di dalam.
Mari Syekh Guru. Mari.
Ibu.
Gue di mana ya?
Ibuku tidak ada.
Pasti ada orang yang ingin berniat jahat kepada ibuku.
Tenangkan dirimu, Nimas.
Kita akan cari ibu bersama-sama.
Semoga ibumu dapat ditemukan.
Tapi kita harus cari ke mana, Syekh?
Sepertinya mereka tidak jauh dari sini.
Segera kita kejar.
Mau dibawa ke mana?
Kau akan kuserahkan ke Prabu Siliwangi.
Siliwangi.
Kau akan dihukum gantung.
Dan karena aku yang menyerahkanmu.
Aku akan mendapatkan nama yang besar.
Dan anakmu.
Akan jatuh.

Berani-beraninya dengan orang-orang yang lemah.
Berani-beraninya kamu menculik ibuku.